Ya, masih bersama kami di Good Morning pemirsa. Kemarin ada informasi yang membanggakan buat banyak orang ya, termasuk juga saya saat saya membaca artikelnya. Wah, ini kawan saya nih, sih. Saya pernah wawancara nih teman saya.
Iya, akhirnya sepak terjangnya sampai ke sana ya.
Benar. Jadi di hari kedokteran pada hari ini, Hari Dokter Nasional ya, Dokter Gamal Ali bin Said, pemuda pendiri klinik asuransi sampah, mungkin Anda masih ingat ya, sempat menjadi pembicara dalam 19 World Festival of Youth and Students.
Usai menjadi pembicara dalam acara ini, Gamal diundang Presiden Rusia Vladimir Putin untuk berbincang seputar inovasi pelayanan kesehatan.
Dr. Gamal Albinsaid beberapa waktu lalu sempat menarik perhatian dunia dengan klinik asuransi sampah yang digagasnya.
Kali ini dalam laman YouTube miliknya, ia mengunggah video pertemuannya bersama Presiden Rusia Vladimir Putin.
Pertemuan ini dilakukan setelah Gamal menjadi pembicara dalam 19th World Festival of Youth and Students.
Dalam pertemuan itu, Gamal berbincang dengan Presiden Putin seputar bagaimana ia menjalankan konsep pengobatan dengan sampah sebagai media pembayaran.
Presiden Rusia itu pun memberikan apresiasi positif dan dukungan untuk program yang tengah Dr. Drugs addicted only be with disorder. With this concept, we can solve two problems at the same time. Gamal jalankan.
Dalam pertemuan ini pula Gamal menceritakan pengembangan konsep baru pengobatan yang tengah ia bangun di Indonesia.
And the next innovation that we create is we call Homedica.
So I have a dream. How if people from, I'm if in Malang City, maybe people from Bali, Jakarta, in Indonesia, they sick, I can send medical doctor to the home.
Directly. So we develop platform, mobile apps, website. If your neighborhood sick, you just open or download our application, choose the province, medical doctor, and then you order, the medical doctor will come to the
Poor people get it free.
Dr. Gamal Albinsaid merintis pendirian klinik asuransi sampah sejak 2010 lalu.
Walau dibayar dengan sampah bukan berarti layanan yang diberikan seadanya.
Di klinik asuransi sampah ini, peserta mendapat berbagai layanan kesehatan standar, termasuk cek kadar gula darah atau kadar kolesterol.
Berkat program asuransi sampah ini, pemuda 28 tahun ini memperoleh berbagai penghargaan, salah satunya di awal 2014 lalu.
Young Sustainability Entrepreneur dari Kerajaan Inggris. Oke, langsung saja di studio sudah hadir Dr. Gamal Ali bin Said. Ya, good morning. Albin Said. Good morning, dokter. Selamat pagi, Mas Prabu. Jadi habis jalan-jalan ke Rusia nih ceritanya ya. Berapa hari pulang kapan nih? Iya, sekalian bulan madu ya. Oh. Wah, wah, wah, wah, wah, bulan madu di Rusia. Jadi satu minggu lah kurang lebih. Satu minggu di sana. Iya.
Jadi ceritanya gimana nih dok? Diundang ke Rusia itu dalam rangka apa dan seperti apa cerita di balik undangan tersebut?
Jadi kami Indonesia Medica itu mengembangkan berbagai inovasi kesehatan.
Jadi fokus kami membuat inovasi kesehatan untuk memberikan layanan kesehatan kepada semua masyarakat, mampu dan kurang mampu.
Nah, kebetulan kemarin ada pertemuan pemuda internasional terbesar ya, namanya World Festival Youth and Student di Sochi, Rusia.
Terus alhamdulillah saya diminta menjadi pembicara di sana.
Hadapan 25 ribu peserta.
Nah, di situ setelah itu kami diundang Vladimir Putin ya.
Jadi mungkin satu hikmah yang bisa saya ambil buat pribadi saya, teman-teman yang saya pimpin dan kawan-kawan semua.
Yang kita lakukan itu mungkin kecil sekali, sederhana ya.
Tapi kalau kita ikhlas, kerja keras dan dengan gotong royong, Tuhan itu berwenang menyebarkan ya kebaikan yang kita sampaikan.
Jadi kami berkesempatan cerita ke anak-anak muda itu tentang beberapa inovasi utama yang kami kembangkan ya.
Ada klinik asuransi sampah.
Siapa Peduli ya, crowdfunding pembiayaan kesehatan berbasis digital.
Jadi platform buat mengirim tenaga kesehatan ke rumah pasien-pasien yang mampu dan kurang mampu.
Nah, itu sampai akhirnya diminta oleh Vladimir Putin untuk berbincang nih seperti video yang satu ini.
Itu seperti apa? Dipilih?
Awalnya nggak tahu ya, jadi berangkat ke Rusia nggak ada planningnya ya.
Cuma diundang untuk ngisi ya.
Setelah selesai dari panggung itu langsung diajak.
Ketemu kita ada sekitar 4-6 pemuda yang diajak bicara, tapi dikumpulkan di beberapa ruangan.
Terus ya itu kita berdiskusi.
Alhamdulillah bisa diskusi soal konsep-konsep kesehatan ya.
Dari perspektif Vladimir Putin yang kita tahu dia termasuk orang berpengaruh yang punya wawasan luas ya.
Soal pengembangan kesehatan juga.
Apa yang dibicarakan sama Vladimir Putin?
Nah, satu poin penting ya.
Yang itu menjadi pelajaran bagi saya pribadi dari berbagai inovasi yang kami kembangkan.
Jadi beliau menasehatkan soal bagaimana dunia kesehatan itu harus mampu memadukan dua hal.
Ekonomi dan kemanusiaan pada saat yang sama.
Jadi kita tidak boleh melihat sektor kesehatan sebagai sektor ekonomi saja ya.
Sehingga misal pasien harus DP dulu ke rumah sakit atau misal ketika pasien tidak mampu tidak bisa berobat.
Tapi juga kita tidak bisa melupakan ekonomi hanya melihat kemanusiaan saja.
Karena contoh program kami, walaupun kami melayani yang tidak mampu.
Kami kan tetap harus memastikan kebaikan yang kami lakukan punya daya keberlangsungan atau sustainabilitas yang lama.
Dengan pendekatan ekonomi atau kewirausahaan sosial.
Jadi dengan kombinasi antara sektor ekonomi dan sektor kemanusiaan.
Itu adalah cara yang paling tepat mewujudkan kesehatan yang berkeadilan.
Grogi nggak kemarin ketemu sama
Enggak, karena pengalaman sama Pangeran Charles ya.
Jadi udah pemanasan.
Gaya.
Eropa sama Rusia nih ketemunya ya. Betul, betul.
Dan yang menarik tadi juga soal digitalnya ya.
Aplikasi-aplikasi yang pun sekarang sudah mulai muncul kan dari tangan Dokter Gamal.
Jadi kami nggak boleh ya maksudnya merasa bangga dengan inovasi ya.
Jadi fokus, saya sering pesan ke tim saya juga, don't be broad with your idea.
Jadi jangan bangga sama inovasi kita.
Tapi fokus pada masalah yang mau kita selesaikan.
Sehingga kita akan terus berinovasi mengembangkan sesuatu yang baru.
Kami 2 tahun lalu yaitu mulai membuat pertama siapapeduli.id.
Teman-teman bisa buka di website.
Jadi kalau ada pasien nggak mampu, misal nemu tetangganya, keluarganya.
Itu cukup upload di website kami atau telepon call center kami.
Itu nanti akan langsung bisa mendapatkan donasi dengan digital ya.
Jadi merubah kotak amal dalam bentuk link.
Alhamdulillah program itu Februari kami launching, sudah membantu ratusan pasien ya.
Termasuk mendeliver hampir 1 miliar rupiah.
Jadi ini kayak semacam crowdfunding ya.
Ya, crowdfunding digital ya, pembiayaan kesehatan.
Nah, terus cita-cita berikutnya yang tadi.
Kami punya cita-cita gimana bisa menghadirkan nih tenaga kesehatan di berbagai wilayah di Indonesia.
Karena sering di kantor itu orang telepon dari Denpasar, dari Padang.
Mana telepon, dok mau ikut programnya, kan nggak mungkin kliniknya.
Kami bisa replikasi, cuman takes time kan.
Nah, akhirnya kami berpikir buat Homedica.
Teman-teman bisa download di aplikasi mobilenya.
Sehingga dengan platform itu mitra medis, tenaga medis bisa gabung.
Nah, kalau ada pasien nggak mampu, cukup download aplikasinya, langsung pesan tenaga medis.
Bisa para dokter nanti datang ke rumahnya.
Oke, ini juga satu inovasi yang saya pikir menarik ya.
Apalagi menyambut era milenial sekarang ini kan.
Semuanya serba didigitalisasi dan juga disambut oleh idenya tadi itu.
Bagaimana menghadirkan dokter lewat aplikasi agar bisa datang ke rumah masing-masing pasien.
Betul, apalagi kalau misalnya kita dalam kondisi.
Darurat membutuhkan setidaknya konsultasi dokter segera.
Nah, selain yang dilakukan oleh Dr. Gamal, ada lagi beberapa pemuda Indonesia yang juga melakukan hal sama.
Saat ini ada beberapa aplikasi konsultasi online dengan dokter yang dapat memudahkan Anda mencari bantuan di kondisi genting.
Bisa saya bantu? Iya, halo dok. Tadi anak saya Saat ini konsultasi dokter juga dapat dilakukan secara online.
Banyak sekali aplikasi dan website yang menawarkan jasa dokter tanpa harus bertatap muka.
Cara konsultasi pun semudah mendownload aplikasi melalui ponsel pintar Anda.
Konsultasi live chat, tatap muka melalui layar ponsel, artikel-artikel yang ditulis langsung oleh dokter,
Sampai pembuktian fakta dan mitos terkait kesehatan dapat dengan mudah kita akses melalui internet.
Ada artikel, ada live chat, ada tanya dokter yang melalui email dan itu akan dijawab sama dokter kita dengan service level 1 kali 24 jam.
Kemudian kita punya video-video medis.
Namun konsultasi online ini terbatas hanya untuk mengedukasi.
Untuk terapi, dokter harus bertatap muka langsung dengan pasien dan melakukan pemeriksaan fisik.
Jadi kalau di KlikDokter hanya boleh memberikan edukasi.
Karena seorang dokter memang tidak boleh menerapi seseorang tanpa melakukan pemeriksaan fisik dan wawancara secara langsung.
Sebenarnya memang di Indonesia ini lebih ke pasiennya itu.
Padahal yang benar adalah mencegah agar si penyakitnya itu tidak timbul.
Dengan adanya kemudahan-kemudahan seperti ini, tentunya kita dapat lebih mudah mencegah penyakit atau menanggulangi kondisi darurat.
Gloria Angelin, Jakarta.
Memudahkan dokter untuk terus terhubung dengan teman-teman dokter.
Ya, ini bisa dikatakan semacam inovasi begitu ya untuk bisa

Termasuk juga tentang kesehatan tadi.
Betul, dan kalau yang dilakukan Dokter Gamal sekarang ini juga menggabungkan antara yang digital tadi.
Tapi juga bisa membuat kita sebagai orang yang sehat dan juga memiliki finansial yang cukup.
Itu bisa membantu mereka yang justru sulit sekali untuk mendapatkan akses karena masalah kemiskinan.
Nanti kita akan bicara lagi lebih lanjut dengan Dr. Gamal setelah jeda berikut.
Tetap bersama kami.
Ya, Anda menyaksikan Good Morning dan masih bersama kita ada Dr. Gamal Albinsaid yang masih akan bercerita banyak ya tentang bagaimana inovasi-inovasi yang bisa muncul sekarang dari para dokter-dokter milenial.
Jadi gimana tuh dokter?
Jadi dokter ini memang kita kan kenapa anak kecil ingin baik jadi dokter ya?
Cari mantu juga dokter.
Karena dokter itu kan punya tempat yang berbeda di masyarakat.
Jadi kalau ada pepatah bilang langkah kaki seorang dokter itu menyembuhkan.
Saya sering ibaratkan Tuhan itu menitipkan rahmatnya dalam tangan-tangan kami ya, tenaga kesehatan.
Kita bisa meriksa ya ke pasien-pasien, menyentuh kaki mungkin para nelayan.
Jadi itu sebuah.
Karunia yang besar.
Dan guru saya mengajarkan cara terbaik bersyukur adalah menggunakan nikmat itu sesuai dengan ridho pemberinya kan, ridho Tuhan kan.
Jadi saya pikir ini menjadi tanggung jawab kita semua sekarang.
Bagaimana kita tenaga kesehatan itu betul-betul memadukan tadi.
Memahami bahwa profesi ini sebagai bagian dari pengabdian.
Karena Ibnu Sina ya, bapak kedokteran pernah berpesan juga.
Dokter yang tidak peduli adalah asisten terbaik sang maut.
Jadi dokter itu harus meletakkan nilai-nilai kepedulian.
Sebagai nilai dasar profesi di atas nilai-nilai lainnya.
Jadi saya berharap mungkin ini hari ini menjadi momentum kami semua tenaga medis untuk melakukan refleksi ya.
Tahun kemerdekaan kita untuk memberikan kesehatan.
Karena jumlah dokter sekarang sedikit.
Cuma 4 per 10 ribu penduduk.
Distribusi nggak merata.
Kebanyakan di Jakarta lagi.
Apa yang membuat akhirnya ya dokter-dokter itu bisa apa ya?
Ya tadi ya, punya catatan PR seperti itu gitu. Menurut catatannya Dr. Gamal gimana?
Pertama dari sistem ya.
Jadi kalau sekarang kan kita universal health coverage kan.
Kita masuk ke era BPJS Jaminan Kesehatan Nasional.
Tapi ada tiga hal penting yang harus diperhatikan.
Satu, masalah sustainabilitas tadi ya, keberlanjutan program.
Lalu ke sustainabilitas pembiayaan.
Lalu kedua masalah fasilitas juga.
Dan yang ketiga juga masalah proses pendidikan dan penempatan tenaga kesehatan tadi.
Jadi saya pikir melalui kebijakan tugas pemerintah.
Itu bagaimana mampu mengatur distribusi yang merata.
Lalu memberikan pendidikan.
Sekarang kan kita dididik secara kapitalis tapi suruh bekerja secara sosialis ya.
Jadi sekolahnya mahal sekali, tenaga kesehatan.
Setelah selesai diminta untuk mengabdi ya.
Tapi bagaimana jika proses pendidikan itu kita lebih bersahabat kepada masyarakat.
Lalu setelah proses pendidikan selesai.
Bagaimana proses pengabdian tadi ya.
Itu betul-betul bisa diapresiasi.
Karena jangan dipikir ke daerah atau membantu yang kurang mampu itu pengorbanan.
Itu kan sebenarnya kehormatan.
Itu tidak ternilai ya, priceless.
Kita bisa merasakan happiness yang luar biasa.
Istafti qalbaka.
Jadi happy loh saya terima surat dari pasien kami.
Mengucapkan terima kasih Dokter Gamal.
Saya sekarang sudah bisa berobat.
Atau ada contoh pasien kami ya yang ikut program Siapa Peduli namanya DAB.
Jadi tempurung kepalanya ada yang tidak terbentuk.
Terus suturannya menutup lebih cepat.
Itu bayangkan kami ketemu beliau 2 minggu kemudian.
Ayahnya meninggal dunia.
Dia butuh biaya operasi 200 juta.
Kami bantu dengan program kami.
terkumpul delapan puluh juta
Itu bagaimana bisa merasakan ya?
Kita membantu menyelesaikan masalah pasien tersebut.
Dan itu happinessnya nggak ternilai.
Itu lebih happy daripada transfer uang.
Ya mungkin puluhan juta atau ratusan juta.
Jadi ada hal-hal dalam hidup ini yang kita tidak bisa ganti.
Dengan uang ya.
Itu memberikan sebuah ketenangan dan kebahagiaan yang tidak terukur.
Jadi tawarkan kepada dokter itu.
Dan anak-anak muda itu.
Jangan hanya soal gajinya berapa.
Tapi tawarkan kau akan dapat kebahagiaan di sini dengan menolong orang.
Itu menjadi sebuah perubahan sudut pandang.
Yang bisa merubah cara berpikir kita.
Sebagai bangsa Indonesia.
Untuk mampu memberikan tugas-tugas kontribusi kita.
Dan memberikan kehadiran tenaga kesehatan di masyarakat.
Jadi selanjutnya, Dokter Gamal,
Target untuk tiga program.
Berarti kan ini ada klinik asuransi. Saya.
Juga ada dua aplikasi lainnya.
Itu seberapa luas nanti jangkauannya? Sekarang.
Kami fokus ke metrik ya.
Jadi tiap bulan tim kami ukur tiap program itu.
Berapa orang yang terbantu.
Berapa dana yang bisa kami deliver.
Beberapa Homedica contoh.
Berapa mitra medis yang bergabung, berapa transaksi yang bisa kami jalankan kepada masyarakat yang kurang mampu.
Dan memastikan keberlanjutan setiap program.
Jadi ingin menjadi inovasi yang membumi.
Dan berdampak luas.
Tentunya dengan bantuan teman-teman juga ya.
Mudah-mudahan nanti ya.
Banyak yang bisa membantu, memberi.
Ataupun mendownload aplikasi pun juga sudah.
Minimal selesai acara ini.
nanti teman teman harus tunduk dulu
Nih semua. Iya, ntar dicek aja lah di handphone saya.
Atau Vladimir Putin sudah download aplikasi belum? Disuruh download belum?
sudah download belum tuh
Nggak berani tanya.
Gimana kesannya waktu lagi ketemu sama Vladimir Putin itu?
Kan dia sosoknya itu kan begitu nih ya.
Apa namanya? Kesannya tuh firm.
Terus kemudian juga cenderung kayak kelihatan jaim gitu.
satu hal yang saya syukuri
Saya bisa belajar banyak ya.
Ketika diskusi hampir satu jam dengan beliau itu saya melihat.
Bagaimana cara dia berjalan.
Cara dia menatap.
Cara dia tersenyum ya.
Cara dia menggerakkan tangan.
Cara dia mungkin berkomunikasi dengan ajudannya dia.
Termasuk bagaimana cara dia mendengarkan.
Dan memberikan nasihat.
Dua hal yang terasa sekali.
Kepemimpinan yang sangat kuat sekali.
Dengan penuh ketegasan.
Dan kedua pendengar yang baik ya.
Sangat sabar mendengarkan saya.
Menceritakan ya berbagai mimpi dan cita-cita.
Lalu memberikan sebuah nasihat ya. Dan
Konsep yang itu bisa menjadi fondasi ya.
Untuk saya ke depan.
Jarang-jarang loh banyak orang yang bisa ketemu.
Sama Vladimir Putin lagi.
Ya, mohon doanya mudah-mudahan barokah insya Allah.
Mudah-mudahan kerjasama pun.
Jangan-jangan nanti bisa berlanjut ya.
Dokter Gamal. Semoga sukses terus ya, Dokter Gamal.
Dengan semua karya-karyanya.
Kayak dokter Gamal tadi itu kan.
Bisa bertemu dan juga berbincang dengan pemimpin negara besar seperti.
Dan ini tentu bukan prestasi yang main-main.
Untuk Dr. Gamal.
Ya, dan tadi juga Dr. Gamal mengatakan.
Ini seorang yang serius.
Menjadi pendengar yang sangat-sangat baik begitu.
Sebenarnya pengen lebih banyak lagi ya.
Berbincang sama Dokter Gamal.
Tapi kita harus sudahi dulu perbincangan di sini.
Terus sukses untuk Dokter Gamal.
Terima kasih sudah datang di Good Morning hari ini.
Oke, pemirsa jangan ke mana-mana.
good morning akan segera kembali sesaat lagi
terima kasih sudah datang